Panas, jangan bercanda lu.
Kamu mau pulang ke Bandung?
Di Jakarta mah susah nyari kerja.
Ya terus kamu di Bandung mau kerja apa?
Paling jadi supir angkot.
Saya, Kirani, Kinanti, ya bertanggung jawab soal kamu.
Tapi saya belum dapat kerjaan terus.
Ya jangan menyerah atuh.
Pokoknya kamu tetap cari kerja di Jakarta.
Udah, gak usah pulang ke Bandung.
Mau ngancurin gue di depannya Ani?
Justru gue mau nyelamatin lo.
Panas, jangan bercanda lu.

Gue bukannya mau jahat sama lu.
Di rumah Ani.
Ada orang ganteng.
Udah, kagak usah sedih.
Bang Ojak, Mas Pur.
Ngapain duduk di bawah?
Ya udah, aku permisi dulu Mbak Ani.
Besok aku antar lagi barangnya.
Agent barang-barang.
Ada apa, Pur?
Gak ada apa-apaan.
Bubar, ngapain pada ngumpul sih?
mau mundur lagi
Tadi mau bikin kue tiba-tiba gak ada mixernya.
Jangan-jangan apa, Bang?
Jangan-jangan ada yang masuk semalam ke rumah kita.
Tuh maling masuk lewat pintu samping.
Jadi abang nyalain Tati.
Tapi tadi abang nanyainnya gitu.
Ya habis nanyanya mesti gimana?
Ya tadi nggak tahu.
Pokoknya jangan kayak tadi.
Ini baru mau nyari ya.
Emang Potati naruh mixer di luar sini?
Apaan lah?
udah beda aja banget sih
Bang, biasanya.
Helm kalau lagi.
Ini kayak astronot.
Bunga, yuk kita berangkat.
Tunggu, Pak. Ini lagi pakai sepatu.
Ayo cepet, nanti kita terlambat.
Loh, kalian kok belum pada berangkat?
Tunggu, Bu, ini lagi pakai sepatu.
Cepat, nanti kalian terlambat.
Kenapa sih yang diambil harus mixer?
Ya mungkin dia nyari-nyari apa yang bisa dijual.
Ya tapi kenapa harus mixer?
Abang gak usah nanyain ke malingnya.
Siapa yang mau nanyain mixer, abang mau nyari mixer ah.
Pak Sopian, arah rojek.
Masya Allah, Bunga awas dulu.
Lagi nyari apaan lu?
Rumah gua kemalingan.
Semalam mixer si Tati hilang.
Lu dari tadi ya ampun mulu bantuin gua cari malingnya.
Ntar, gue mau nganterin penumpang dulu.
Nyari mixer juga, siapa tahu aja dapet.
Kamu ngapain di situ?
Gue pengen tahu lu.
Ngasih tahu apa?
Bang Ojak kemalingan.
Masya Allah. Kapan?
Ya, kompak nih ya.